Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa yang memperbolehkan umat Islam tidak melaksanakan sholat Jumat di masjid.
Yang daerahnya ditetapkan sebagai zona bahaya penyebaran corona.
Selain sholat Jumat, fatwa tersebut juga berlaku untuk sholat tarawih.
Ketua Fatwa MUI Hasanuddin Abdul Fatah mengatakan MUI memperbolehkan umat muslim untuk tidak sholat Jumat di masjid.
Jika daerahnya ditetapkan sebagai zona berbahaya.
Namun fatwa tersebut juga berlaku untuk sholat tarawih dan sholat lima waktu.
Abdul menjelaskan fatwa tersebut bersifat situasional dan tergantung pada pemerintah.
MUI juga tetap menyerahkan segala keputusan ke pemerintah terkait dengan virus corona.
Tidak hanya sholat Jumat yang dilarang untuk diselenggarakan dalam rangka mencegah menyebarnya virus corona ini ya, di daerah yang ya, Di daerah kritis, kritis yang tidak terkendali.
Apalagi ibadah-ibadah yang lain.
Tarawih itu sunnah.
Bagi laki-laki kan itu.
Demikian pula sholat jamaah 5 waktu.